Beralih ke informasi kuliner, berinovasi mengikuti tren disuguhkan pada menu ayam geprek yang satu ini.
Dengan balutan tepung terigu yang renyah dan bumbu sambal yang pedas, ayam geprek diberi beragam jenis keju agar tampil kekinian.
Temukan kelezatannya pada liputan berikut ini.
Tiba saatnya jam makan, penikmat kuliner ayam geprek di Jalan Surya Sumantri, Kota Bandung ini harus rela antre untuk menyantapnya.
Rasa penasaran pun mengundang saya, tidak hanya untuk merasakannya saja, tapi mengintip proses pembuatan ayam geprek kekinian ini.
Bahan utamanya daging ayam, tepung terigu, keju, dan cabai.
Untuk membuatnya, lumuri potongan daging ayam dengan tepung terigu lalu celupkan ke dalam air.
Balut lagi dengan tepung terigu, lanjut goreng hingga kering.
Siapkan bumbunya, tumbuk cabai dan bawang putih lalu bumbui dengan garam.
Tingkat kepedasannya bisa dipilih sesuai selera.
Namun bagi Anda pecinta pedas, ada level ekstrim dengan menggunakan di atas 10 buah cabai.
Lanjutkan geprek ayam dan lumuri dengan bumbu.
Di sini letak modernisasi ayam geprek ini karena menggunakan taburan keju cheddar dan mozzarella yang dilelehkan.

Banyak rasanya juga kan, tambah barbecue dan lain-lain, jadi enak.
Saya tuh lebih unik ya, kan awalnya pas dengar pakai nasi terus keju, kayaknya dengarnya kok aneh gitu.
Tapi pas udah dicoba ternyata oh enak, lebih banyak rasa aja gitu, nggak bosan jadinya.
Kini giliran saya untuk mencobanya. Selamat makan!
Ini namanya mangan geprek cara londo dan saya suka banget menu ini karena kaya akan rasa.
Gurih dan pedasnya cita rasa khas Nusantara berpadu dengan lembut serta kenyalnya keju mozzarella ini benar-benar menyatu di mulut.
Sempurna banget, lezat dan nikmat.
Ayam geprek adalah menu yang berasal dari Jawa Tengah.
Di sini menu ini populer di kalangan mahasiswa karena harganya yang ramah di kantong.
Kan French keju itu kemudian mozzarella semacam dengan cara dilelehkan semacam yang udah sekarang.
Ini kan membuat rasa dan rasa dan modelnya itu berbeda dan dengan ditambah keju ataupun.
Mungkin orang nggak awam, tapi dengan keju ternyata nyambung dan enak.
Dan itu bisa diterima oleh beberapa kalangan.
Selain ayam geprek keju, ada varian kekinian lainnya.
Mulai dari ayam geprek original hingga rasa barbecue.
Dian Permatasari, Bandung.